Untuk melakukan capbak, selain tangan harus kokoh.
Penelusuran kali ini membawa saya ke sebuah wilayah yang identik dengan tingkat kasus pencopetan yang tinggi.
Melalui akun Instagram TMC Polda Metro Jaya juga bisa dicatat ya.
Di sini kami menghimbau kepada masyarakat.
Budi bertugas sebagai tukang rem dan Bang Mul pemetiknya.
Kurikulumnya dan cara mencopet seperti apa yang diajarkan.
Tinggal atau bekerja di kawasan Tebet dan sekitarnya.